Sik, sik, sik, kabel iki.
Ayah dan anak perempuannya yang berusia 10 tahun terjebak di dasar sumur sedalam 13 meter.
Video amatir milik petugas pemadam kebakaran Kabupaten Magelang merekam evakuasi kedua korban.
Di Dusun Rejomulyo, Desa Sidoagung, Kecamatan Tempuran.
Kejadian pada Selasa sore ini berawal saat Hanifah, bocah perempuan berusia 10 tahun,
Sedang bermain sepeda di samping rumahnya.
Ia terpeleset saat menginjak tepi sumur yang terbuat dari tumpukan batu bata dan hanya setinggi 50 cm.
Mengetahui kejadian ini, sang ayah langsung menolong dengan turun ke dalam sumur.
Namun keduanya justru terjebak di dasar sumur.
Tak lama kemudian, petugas pemadam kebakaran datang untuk melakukan pertolongan.
Bergerak cepat, kedua korban berhasil diangkat dari dasar sumur 30 menit setelah kejadian.
Untuk bibir sumur sendiri itu tidak permanen, cuman rataan batu bata.
Terus dia terpeleset lah.
Untuk proses evakuasi, alhamdulillah lancar.
Dengan waktu yang kita targetkan kurang lebih 15 menit sampai atas.
Ternyata kurang dari 15 menit sudah bisa terevakuasi.
naik naik naik
Meski evakuasi dilakukan dalam waktu cepat,
Ayah dan anak perempuannya ini lemas akibat tipisnya oksigen di dasar sumur.
Keduanya selamat meski harus dibawa ke puskesmas untuk mendapatkan penanganan medis.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.